Ya, telepon Ira aja.
Kok kamu tumben pinter?
Di mana? Dari tadi sih.
Ya bener bae.
Dari tadi kek.
Yaudah, Sabtus, telepon.
Ya bener baik. Tapi Bener baik.
Nanti nyonya telepon ya, jangan saya telepon.
Emang pantes kamu diomelin.
Oh, nyonya.
Gak bener.
Aduh, panas.
Lah si Dimas.
Sekarang lo semua.
Gua kasih ampun.
Sok, baralik geura.
Daripada gua gantung di pohon cikur.
Abah lu keren juga ya.
Untung ada saya. Kalau enggak, kamu sudah die.
Udah mau ngelindungin kita.
Iya, Abah. Kenalin.
Ini temen aku Ian.
Anak geng motor juga?
Bukan, Bah. Dia teman sekolah aku.
Dia juga tadi habis nganterin aku pulang sekolah.
Ya udah baguslah kalau kamu bukan anak geng motor.
Anak geng motor itu begajulan.
Tidak ada manfaatnya.
Eh, dengar ya pesan Abah.
Jangan jadi anak geng motor.
Mending sekarang kita pulang.
Yan, thank you ya lo udah nganterin.
Sampai ketemu besok sekolah ya.
Salim tangan lagi deh. Aku ambil motor ya.
Gak suka ya?
Kalau gitu alhamdulillah.
Dikirain juragan gak suka.
Kalau suka kan saya jadi lega.
Mau pulang soalnya udah malam.
Ya udah kalau gitu.
Dilanjutin makannya juragan.
Gak enak banget.
Maaf, nggak sengaja.
Abis papa teriak teriak kayak gitu.
Aduh, segitunya kangen sama mama.
Mama sampai kaget tau.
Kangen, kangen, lapar nih.
Masakannya Sri aneh banget, nggak bisa dimakan.
Aku lapar banget.
Tuh, cobain.
Ah, kelihatannya enak.
Nah, terus jadi kita mesti gimana dong?
Ya mama masaklah buat papa.
Kan apa salahnya masak untuk suaminya sendiri?
Papa, seingat mama nih, terakhir mama masak.
Umurnya Boy itu masih 3 tahun.
Udah kelamaan tau.
Lagian gak mungkin deh, Pa, soal mama harus menyiapkan presentasi.
Ada meeting penting besok, oke?
Eh, mah, mah, mah, mah.
Mama nih tega bikin suaminya kelaparan.
Kamu tuh kebangetan tau gak?
Pokoknya papa mau mama masakin buat papa sekarang.
Kalau enggak, Papa mau cari istri lain yang jago masak.
Ih, nyari-cari alasan aja.
Pa, tau gak?
Tuh, laki-laki tuh suka kayak gitu tuh.
Bilang istri lah nggak bisa masak.
Nggak jagain anak.
Nih, laki-laki tuh biasa tuh pakai alasan kayak gitu.
Padahal emang pengen nikah lagi.
Masa sekarang mama disuruh-suruh masak?
Mah, mah, mah.
Wajar dong kalau seorang suami itu minta dilayani oleh istrinya dengan baik.
Mama tahu nggak?
Istri itu gak akan masuk surga kalau nggak dapat ridho dari suami.
Ah, siapa yang bilang?
Makanya mama tuh harus sering-sering dengerin ceramah.
Nonton TV yang ceramah-ceramah gitu.
Jadi mama bisa tahu kalau papa tuh bukan omong doang.
Pakai celemek masak apa ya?
Hari ini kamu harus bantuin saya masak.
Oh, siap nya. Siap. Siap.
Masak apa ya? Aduh, gimana dong? Juragan mau makan.
Aduh, masak apa ya?
Terus bumbunya apa ya?
Cocok. Kok kamu tumben pinter?
Kenapa dari tadi sih?
Ya bener bae.
Terus liat telfon cepetan.
Biasanya kalau saya mau masak apa, saya selalu telepon Ila.
Pinter, cocok kamu.
Dari tadi kek mana sih ah?
Yaudah, Sabtus, telepon.
Kerja bener baik.
Tapi nya baik.
Jangan saya telepon.
Ya udah cepetan.
Masa ini suka ngomel-ngomel mulu.
Emang pantes kamu diomelin.
Gak bener baik.
Aduh, panas.
bisa kita berbual lagi
Ah, si Diman.
Kamu teh ngapain sih?
Pagawean naon deui?
Seneng pisan ngeganggu Kak Ira teh.
Bukannya Mang Diman.
Segala nuduh-nuduh lagi.
Masya Allah, Bi Ira.
Ya ampun Gusti, Nyonya.
Sekali dimaafin bibi, dikirain bibi malah atuh si Diman.
Aduh, si Diman teh meni gugu masep.
Teleponan wae ka bibi.
Hapunten sakali deui nya.
Gak apa-apa, Bi Ira.
Bi Ira, saya ini ada masalah penting.
Sekali Bira tuh harus bantuin saya.
Saya disuruh masak sama juragan.
Bira, tolong dong Bira kasih resep yang paling simple.
Bira minta dong bumbunya.
Iya betul, nasi goreng.
Bibi mah ya biasanya kalau nasi goreng teh ya.
Pakai bawang merah.
Tunggu, tunggu, tunggu, Bira, tunggu.
Maaf, apalagi tadi Bira?
Terus bawang bodas, eh maksudnya bawang putih diiris, Nyonya.
Bawang putih. Terus?
Terus itu apa? Pakai cabai beureum, Nyonya.
Cabe keranjang merah.
Udah catat aja dulu. Terus apa lagi?
Ya, kalau mau lebih pedas lagi Nyonya dipakein cabai hijaunya.
Cabai hijau kalau mau pedes.
Terus jangan lupa Nyonya dipakein garam biar ada rasanya.
Kalau tidak ada rasanya atuh garing pisan nya.
Lagi.
Sampai jumpa.